Pemain yang mengikuti seleksi program Garuda Select di Stadion Pakansari Cibinong, Jawa Barat ini.
Merupakan pemain yang disaring dari kompetisi Piala Suratin U15 dan rekomendasi klub-klub anggota Elite Pro Academy U16.
Selain itu, ada juga pemain yang merupakan hasil pemantauan langsung di seluruh Indonesia.
Yang dilakukan dua pelatih asal Inggris, Dennis Wise dan Des Walker, serta tim pemandu bakatnya.
There are players out there outside of the international group that have got a lot of quality and probably better than some of the international.
Boys as well. I think a prime example is Braithwaite.
I think, yeah, he was a village boy. No one had looked at him, didn't want to look.
Him, and we found him, and we found him, and we developed him, and now.
Which is great. He's playing for your under 19 national
Dalam seleksi yang berlangsung sejak tanggal 27 Oktober hingga 4 November ini,
Pengurangan pemain akan berlangsung setiap hari hingga akhirnya didapat 24 pemain yang akan berangkat ke Inggris.
Namun, tim Garuda Select Jilid 3 ini tidak akan diikuti oleh pemain-pemain timnas U16 Indonesia.
Yang tengah bersiap untuk menghadapi Piala Asia U16 di Bahrain tahun 2021 mendatang.